Pemudik yang akan kembali ke Jakarta harus menyiapkan bukti surat bebas COVID-19.
Baik dari hasil pemeriksaan PCR maupun rapid test antigen yang berlaku 1 kali 24 jam.
Pemeriksaan surat bebas COVID-19 ini dilakukan di sejumlah titik yang menjadi akses masuk ke ibu kota.
Laju puluhan kendaraan dari arah timur menuju Jakarta terhenti di ruas tol Cikampek.
Kilometer 34B arah Jakarta, Senin pagi.
Kendaraannya dihentikan sebab tidak memiliki surat bebas COVID-19.
Sehingga harus dilakukan pemeriksaan rapid test antigen di posko yang telah disiapkan.
Selama satu jam pemeriksaan sejak pukul 9 pagi tercatat lebih dari 400 kendaraan dihentikan.
Namun hanya 27 orang penumpang yang menjalani swab antigen secara acak.
Hari Minggu untuk pelaksanaan kegiatan di hari pertama itu.
Kita rekap ada kurang lebih sekitar 643 kendaraan yang kita periksa.
Dari 643 itu ada 842.
Orang yang kita lakukan pemeriksaan swab antigen.
Dari 842 terdapat satu yang positif.